Presiden Joko Widodo menerima 5 orang perwakilan ojek online di Istana Merdeka, Jakarta pada Selasa siang.
Presiden memerintahkan menteri terkait untuk mengundang operator dan pengemudi ojek online untuk duduk bersama mencari solusi.
Pertemuan antara Presiden Jokowi dan perwakilan ojek online berlangsung tertutup sekitar 15 menit.
Presiden didampingi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Kepala Staf Presiden Muldoko dan Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Presiden telah memerintahkan kepada Menteri Perhubungan dan Menkominfo untuk segera mempertemukan para operator dengan pengemudi ojek online untuk duduk bersama mencari jalan tengah mencari solusi.
Rencananya pertemuan tersebut akan berlangsung pada Rabu esok.
Pengemudi ojek online yang diterima Presiden ini merupakan perwakilan ojek online yang berunjuk rasa di depan Istana Merdeka sejak Selasa siang.
Mereka menuntut rasionalisasi tarif ojek online.